Satu, di mana liga atau klub Liga 1 wajib adanya pemain U23.
Jangan sampai ada pemain asing, tetapi nanti pemain Indonesianya masa depannya tidak bermain.
Dan juga di Liga 2 ada U21, kita lakukan itu.
Yang kedua, tentu bagaimana para pelatih yang ada di Liga 1 dan Liga 2 harus menandatangani komitmen.
Ketika ada pemanggilan tim nasional sesuai dengan kesepakatan antara PSSI dan Liga, mereka wajib merilis.
Kita tidak mau ya, liganya bagus, tim nasionalnya terpuruk.
Karena itu harus ada tanda tangan itu.
Sehingga kalau wasit, pelatih-pelatih yang tidak punya komitmen untuk masa depan sepak bola Indonesia hanya mencari nafkah di sini.
Ya, nggak usah di sini lagi.
Karena ada perpanjangan kontrak yang bisa kita jaga.